Sementara sebuah gudang penyimpanan minuman keras impor dari berbagai merek.
Dibongkar Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Surabaya.
Selain menyita ratusan botol miras, polisi juga menyita ratusan lembar cukai.
Yang diduga digunakan untuk memalsukan produk miras.
Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Surabaya langsung menggerebek gudang minuman keras impor.
Di tempat ini polisi mendapati ratusan botol miras impor dari berbagai merek yang diduga palsu.
Petugas juga menemukan dan menyita ratusan lembar cukai palsu.
Yang diduga dipasang untuk mengelabui konsumen pada saat dijual.
Letak gudang ini juga cukup tersembunyi dari akses masyarakat sekitar.
Letaknya di antara gudang bekas membuatnya semakin tidak diketahui oleh warga.
Polisi menduga adanya produksi miras impor palsu di tempat ini.
Dan hasil produksinya dipasarkan di beberapa tempat hiburan malam di Surabaya.
Seperti tempat karaoke dan diskotik.
Kita berhasil menemukan salah satu gudang minuman keras, minuman bermerek semua.
Kita lagi hitung jumlahnya, cuma yang menarik ini apakah ini palsu.
Atau bagaimana ini lagi kita ada tindak lanjutnya.
Hanya saja ada sebagian yang kita temukan yang tidak menggunakan cukai.
Tapi ada juga yang belum ditempelkan.
Saat ini polisi tengah menahan pemilik gudang.
Untuk mengembangkan adanya indikasi ilegal dalam peredaran miras itu.